Rencana dibukanya pusat grosir Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Senin pagi.
Membuat sejumlah pedagang dan karyawan telah berdatangan sejak pagi.
Sayangnya mereka tak bisa memasuki area gedung.
Lantaran penutupan area pasar tekstil terbesar se-Asia Tenggara ini ternyata diperpanjang.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Informasi tersebut baru mereka ketahui dari spanduk pengumuman yang terpasang di depan gedung.
Sejumlah pedagang pun mengaku kecewa karena tak dapat beraktivitas normal sejak 3 minggu lalu.
Tak adanya pemasukan harian membuat mereka kebingungan mencari nafkah.
Demi memenuhi kebutuhan hidup keluarga.
Dia bilang kan sampai tanggal 19 bukanya.
2 hari yang lalu diperpanjang lagi.
Jadi tanggal 19-nya dicopotin sama dia.
Harapannya ya cepat-cepat kita bisa buka.
Kita kan pencariannya di sini, mata pencarian.
Kalau emang PSBB-nya masih berkelanjutan sih.
Suka pusing juga.
Pihak gedung juga nggak mau ambil resiko juga.
Menurut anjuran pemerintah.
Mau nggak mau lah.
Para pedagang berharap Pemprov DKI memberikan solusi agar mereka bisa tetap bertahan hidup dengan pandemi COVID-19.
Rizky Itiar Yahya, Jakarta.